Presiden baru saja menerima kunjungan kehormatan Menteri Luar Negeri Singapura.
Hari ini, pagi ini, tapi sebelum bertemu dengan Bapak Presiden.
Menlu Vivian juga sudah melakukan pertemuan bilateral dengan saya pagi sekali di Kementerian Luar Negeri.
Nah, inti dari pertemuan baik dengan saya maupun kunjungan kehormatan kepada Bapak Presiden.
Adalah untuk persiapan kunjungan Perdana Menteri Singapura ke Indonesia pada hari Senin 29 April.
Sebagaimana teman-teman tahu bahwa setiap tahun kita melakukan Leaders Retreat secara bergantian.
Dan tahun ini adalah tahun di mana Indonesia menjadi tuan rumah.
Nah, Menlu Vivian tadi mengatakan bahwa kunjungan PM Li ke Indonesia merupakan satu dari kunjungan.
Yang paling terakhir sebelum beliau menyerahkan pemerintahan kepada Perdana Menteri.
Dan ini menunjukkan pentingnya hubungan bilateral antara Singapura dengan Indonesia.
Nah, di dalam pertemuan Leaders Retreat nanti intinya adalah kita akan telaah balik 10 tahun kerjasama.
Yang sudah dilakukan dari bahasa yang disampaikan adalah to celebrate the relation.
Tetapi pada saat yang sama adalah untuk memberikan atau untuk memastikan bahwa ke depan kerjasamanya.
dan juga untuk memberikan kontinuitas akan ada
Jadi selain selebrasi juga menjamin atau memberikan signal adanya continuity dari sudah baiknya hubungan.
Menurut rencana, Deputy Prime Minister Lawrence Wong juga akan ikut di dalam delegasi Perdana Menteri.
Nah, dalam pertemuan nanti di Bogor, biasanya akan banyak sekali isu yang akan dibahas.
Dari masalah ketahanan pangan, mengenai transisi energi, dan tentunya pembangunan di IKN.
Karena sudah banyak perusahaan-perusahaan Singapura yang menunjukkan interestnya untuk bekerja sama.
Berinvestasi di IKN termasuk di bidang transisi energi khususnya untuk tenaga matahari.
Nah, nanti hari Senin kita lihat hasil pembicaraan apa dan Bapak Presiden dengan Perdana Menteri.
Akan memberikan joint press briefing kepada media.